Kalau dari sisi Kementerian Keuangan melihat kinerja perekonomian di
2021 kita bersyukur ya, sudah pada arah kebijakan yang tepat.
Dengan capaian yang cukup baik.
Meskipun kita tahu di kuartal 2 kemarin sudah cukup bagus.
Dan sempat terhenti di kuartal 3 karena PPKM level 3, level 4.
Yang terpaksa memang menginterupsi lagi perekonomian kita.
Tapi kalau kita lihat, kita juga bisa mencatatkan 3,51% ya.
Itu cukup bagus di kuartal kemarin.
Dan ini menjadi titik tolak yang baik untuk di kuartal 4 dan 2025.
Nah, harapannya kita tetap bisa menjaga keseimbangan.
Antara penanganan kesehatan yang tetap menjadi prioritas.
Bagaimana vaksinasi juga terus dipercepat.
Dan juga penyiapan atau akselerasi fasilitas kesehatan yang sangat dibutuhkan.